Saya ingin menjadi pacar kamu.
Karena kamu selalu membuat Aida menangis.
Aida menjadi tanggung jawab saya.
Dan saya nggak akan membiarkan.
Aida jatuh ke tangan laki-laki nggak berguna.

Aida pasti sangat terpukul sekali dengan kejadian ini.
Untuk bisa membuat Aida bahagia.
Iya, aku akan bikin Aida dapat tersenyum kembali.
Papa senang malam ini kamu sama Aida mau pergi keluar.
Itu berarti kamu mau kencan ya?
Pak, aku cuma Aku cuma ngajak jalan-jalan, Pak. Cuma apa?
Kamu ini pakai malu-malu lagi sama papa.
Papa udah lama gak lihat kamu senyum seperti ini.
Panji, apa ini berarti kamu sudah siap membuka hati kamu lagi untuk gadis lain?
Maksud Papa selain Meida.
amara marahullenfangu saudara saudari sudah malu
sudah kah kamu merasa benar
Dokter.
Kita berangkat sekarang.
Ya ampun, tempatnya bagus banget, dokter.
Makasih ya dokter udah bawa saya ke sini.
Saya belum pernah diajak makan.
Ke tempat Roma.
Mohon kamu mengizinkan saya untuk.
Kamu mengizinkan saya untuk.
Bisa menjaga kamu.
Maksud dokter kayak Bondan sama Bapak jagain saya.
Menjadi pacar kamu, Aida.
Dokter, dokter pasti lagi mau bikin saya deg-degan kan?
Supaya dokter bisa ngetes jantung saya udah sehat atau belum.
Iya kan, dokter?
Aida, saya tidak mengetes kamu.
Saya sama sekali tidak mengetes kamu, Aida.
Saya mohon kamu izinkan saya untuk bisa.
menjadi pacar kamu
Menjadi pacar kamu.
Saya serius, Aida.
Saya ingin menjadi pacar kamu.

Karena saya tahu dokter nggak cinta sama saya.
Karena saya tahu dokter masih cinta sama almarhumah tunangannya dokter.
Dan saya rasa dokter ngomong begini juga karena sebenarnya dokter kasihan sama saya kan?
Karena dokter baru dengar tentang cerita Aksan tadi.
Dokter nggak perlu ngelakuin hal ini, dokter.
Dokter udah ngelakuin banyak banget hal yang baik buat saya.
Dia.
Kalau gitu saya pulang dulu, dokter.
Aida.

Aku paham kalau kamu nggak mengizinkan saya untuk jadi pacar kamu.
Kamu izinkan saya untuk bisa menjaga kamu, Aida.
Saya mohon kamu gak keberatan untuk hal itu.
Terima
Mau ngapain tuh si Indira palsu itu?
Kok kelihatannya mencurigakan banget.
Mendingan gue ikutin.
Siapa tahu bisa gue manfaatin.
Selamat malam, Pak Dokter.
Malam, Pak Riza.
Ada perlu apa malam-malam? Saya harus bicara dengan Aida. Za, ada apa malam-malam kamu mau bicara
Sama aku. Aku tuh nggak bisa tidur, dah, mikirin rencana pembongkaran.